7 tahun lalu, tidur Cucu mulai tak nyenyak.
Ia hanya bisa tidur 1 sampai 2 jam dalam sehari.
Perempuan dari desa Cipta Gumati.
Kecamatan Cikalongwetan, Kabupaten Bandung Barat ini.
Sudah ke dokter dan mendapat resep obat untuk membantunya mudah tertidur.
Meski begitu, Cucu belum juga bisa tidur dengan nyenyak.
memasuki tahun dua ribu dua puluh satu
Perempuan berusia 45 tahun ini mengaku.
Sama sekali tidak bisa tidur dan terjaga sepanjang malam.
Dalam 7 bulan terakhir, kondisinya semakin parah.
Karena tubuhnya terus bergerak seperti ini.
Cucu pun merasa sangat lelah.
Kepala pening, terus ini gerak-gerak terus.
Ya pengennya pengen sembuh aja.
Mudah-mudahan ada bantuan dari pemerintahan. Terus, Ibu ini gerak-gerak tuh diluarkan dari ibu atau gimana? Iya, jadi nggak apa itu, nggak refleks aja. Masalah.
Tidur juga dialami Lia Nuari. Lia terbiasa terjaga hingga dini hari dan baru merasakan kantuk pada pagi hari. Hal ini berawal dari jadwal.
Kegiatannya yang tidak menentu yang membuat pola tidurnya menjadi tidak teratur. Dia mengakui gangguan
Tidur ini sempat menghambat aktivitasnya sehari-hari. Lia merasa mudah marah dan kurang fokus. Udah nanggung kalau misalnya harus bangun jam 5, tidur jam 3, itu kan bangunnya pun bikin sakit kepala, bikin pusing, dipaksain seharian untuk kerja, itu juga bener-bener bikin pusing jadinya.
Kadang maag aku juga suka kambuh kalau misalnya lagi kayak gitu.
Menurut dokter spesialis kedokteran jiwa Rumah Sakit Immanuel Bandung dalam bidang psikiatri,
Gangguan tidur dapat disebabkan oleh depresi, trauma, penyalahgunaan obat-obatan tertentu, dan gangguan kecemasan.
Terapinya ada yang farmakoterapi dengan obat, ada yang tanpa obat.
Jadi kalau dengan obat tentunya harus berobat ke psikiater nih.
Tapi kalau misalkan yang hanya untuk sehari-hari, bisa diperbaiki mulai dari sleep hygiene.
Sleep hygiene itu tadi itu, jadi pola tidurnya tuh harus yang rutin.
Jangan merubah pola tidur, diusahakan tidur di tempat yang sama.
Menggunakan pakaian yang nyaman, suasana kamar dibuat yang nyaman.
Jangan melakukan aktivitas berat menjelang tidur.
Dan jangan melakukan satu pekerjaan yang berat yang membutuhkan.
Konsentrasi yang tinggi saat akan tidur.
Dan jangan mengkonsumsi alkohol, kafein, atau ya merokok yang bisa meningkatkan konsentrasi dan kewaspadaan.
Itu sih sebetulnya.
Dampak kesehatan itu bisa.
Menurut dokter spesialis syaraf Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Nusrotul Lailia, Jadi nantinya bisa pasiennya beresiko.
Insomnia adalah gangguan yang menyebabkan penderitanya mengalami kesulitan tidur.
Dan mengakibatkan turunnya kualitas tidur.
Ada dua jenis insomnia, yaitu primer dan sekunder.
Dr. Laila menjelaskan.
Cara termudah mengatasi insomnia adalah menjalani gaya hidup sehat.
Mulai dari makan secara teratur,
Mengurangi konsumsi kafein dan rokok.
Serta rutin berolahraga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.